Hari Senin, ya, Senin sore. Kami bertemu hampir 1 jam, ya, silaturahmi, berbincang-bincang, terutama mengenai 2024. Yang di
Yang dibicarakan apa ya? Rahasia.
Ada pembahasan soal mengajak Demokrat.
Masuk koalisi, Pak. Koalisi nggak Pak AHY?
Apa Demokrat masuk kabinet, Pak?